Beginilah suasana belajar puluhan murid Sekolah Menengah Pertama Negeri 1 Bambalomotu.
Sudah 3 bulan lamanya, murid-murid ini harus mengikuti proses belajar dengan cara melantai.
Sebab, sekolah tempat mereka menuntut ilmu ini kekurangan meja dan kursi.
Karena sudah banyak yang tak layak pakai.
Selain tidak nyaman karena membuat seragam mereka gampang kotor.
Para murid juga harus merasakan sakit di punggung lantaran keseringan membungkuk.
Misalnya ingin mendapat kursi seperti sekolah-sekolah lain yang bisa mendapatkan kursi supaya.
Lancar lagi.
Pihak sekolah mengaku kondisi ini telah dilaporkan ke dinas terkait agar segera mendapat bantuan.
Selain kekurangan meja dan kursi, sejumlah ruangan di sekolah ini juga dalam kondisi rusak parah.
Dan tidak layak lagi digunakan sebagai tempat belajar mengajar.
Kondisi yang tak jauh berbeda terjadi di Sekolah Dasar Negeri Banjarwangi, Banjarwaringin, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Puluhan siswa kelas 4 dan 5 ini terpaksa belajar dalam tenda darurat milik BPBD.
Becek atau apa.
Ya.
Rina Setiana, guru kelas 5, tak kuasa menahan tangis.
Menceritakan kondisi yang harus dialami anak didiknya.
Di bawah tenda ini terpaksa dilakukan.
Dilakukan karena ruang kelas 4 dan 5.
Rusak usai ambruk tahun 2020 silam. Selain atap sudah lapuk, beberapa kusen jendela juga sudah tidak tersisa.
Sayangnya, bangunan belum kunjung.
Dapat perbaikan hingga Jumat 7 Oktober. Tim Liputan CNN Indonesia.